Seru banget ya, ketemu bahkan bisa sepanggung sama artis-artis Korea.
Meski begitu nggak gampang loh ya menerjemahkan dalam waktu cepat dan harus pas penyampaiannya.
Coba kita dengar pengalaman sama yang pernah sepanggung sama Blackpink.
Ada Michelle Hendra atau yang populer disapa Michi Momo.
Gimana sih rasanya sepanggung sama Blackpink?
To be honest, sampai sekarang itu panggung sama Blackpink masih menjadi sesuatu yang buat aku kayak berkat banget.
Karena itu pertama kali aku jadi interpreter dan bener-bener suatu experience yang nggak bisa dilupakan gitu.
Pas kamu diminta waktu itu jadi interpreter Blackpink itu gimana?
Kan pengalaman pertama kamu tuh.
Sebenarnya ini nggak nyangka banget.
Jadi ada teman aku, dia itu sebenarnya dia promotor yang membantu membawa artis internasional ke Indonesia biasanya.
Nah, si kucing ini dibawa sama dia.
Terus karena emang udah kenal, dia juga half Korean.
Terus kayak dia bilang, "Mitch, ini ada Blackpink mau datang."
Kamu mau coba nggak jadi interpreternya?
Terus aku yang kayak ya mau dong gitu kan.
Kapan lagi bisa ketemu sama Blackpink gitu.
Nggak mungkin nolak.
habis itu kita tempat ngobrol dulu bentar
Abis itu akhirnya dapet deh.
Sebenarnya ada jalur teman ya hitungannya. Kalau.
Kalau translator kan ya, translator drama Korea atau film Korea itu kan mereka punya deadline gitu ya.
Jadi semua tidak harus diselesaikan dalam saat atau waktu itu juga.
Nah, kalau interpreter itu kan semua harus serba spontan.
Seberapa seru terus tantangan jadi interpreter tuh gimana?
Itu setuju banget.
Tapi yang maksudnya kalau misalkan sama interpreter Korea.
Biasanya tuh emang udah ada key point, key point, mereka bakal ngomongin apa aja.
Jadi kita udah baca dulu juga karena biasanya mereka itu benar-benar sensitif banget sama perubahan topik.
Jadi biasanya dari MC-nya atau mungkin dari event organizer udah dibilangin.
Pertanyaannya jangan diganti ya, jawabannya gini aja.
Jadi rata-rata pun jawaban mereka kita kurang lebih udah tahu.
Cuman emang ada beberapa kejadian ngomongnya beda gitu loh.
Jadi emang itu mesti cepet tanggap.
Udah gitu harus langsung dibicarakan.
Untungnya juga, especially kalau kayak pas fan meeting, udah gitu kayak konser.
Komen yang mereka keluarkan itu rata-rata mirip.
Jadi kayak nggak gitu bermasalah sih.
Kayak waktu itu yang soal pas yang sama Blackpink.
Jadi Rose itu harusnya ada ngomongnya A, tapi dia ngomongnya jauh lebih panjang.
Untungnya aku pas denger kayak, oh oke, langsung ngerti.
Terus kayak langsung translate itu rasa bangga sendiri.
Tapi hebat sih, hebat.
Kalau untuk interpreter itu ada apa bilangnya? Ada pendidikan khusus atau mungkin semacamnya nggak sih?
Sebenarnya banyak banget kalau misalkan especially di Indonesia, interpreter artis Korea itu emang yang.
Biasanya orang Korea tapi lama tinggal di sini.
Jadi bahasa Indonesia lancar juga.
Cuman banyak juga yang emang sekolah bahasa.
Tapi kalau untuk aku, puji Tuhan aku tuh dulu otodidak sebenarnya, bukan belajar.
Jadi itu juga salah satu kayak pengalaman yang luar biasa tetap.
Karena ujungnya abis sama Blackpink, promotornya suka, terus agensinya suka.
Sampai bilang, "Oh, next time sama kamu lagi aja," gitu.
Oke, jadi continuity gitu ya kerjasamanya.
Tadi kan Michi bilang kadang-kadang sebenarnya tuh udah ada pertanyaan sih dan juga jawaban dari mereka.
Tapi kadang-kadang di panggung gitu kenyataannya di lapangan bisa jadi panjang atau mungkin melebar dari jawaban yang udah disiapin sebelumnya.
Artinya kemampuan untuk listening itu kan kita harus jago banget.
Nah, buat teman-teman mungkin sekarang yang tertarik juga kayak Michi gitu ya, yang lagi belajar bahasa Korea untuk mengasah listening gitu kan.
Karena soalnya kan slangnya beda-beda, baremnya pun juga beda-beda.
Oh, oke. Gimana melatih kemampuan listening itu?
Oke, kalau misalkan untuk ngelatih listening sebenarnya aku tuh dari dulu bener-bener sering banget nonton reality show.
Karena buat aku reality show itu perbicaraannya lebih kayak daily kan.
Kalau drama tuh kadang-kadang terlalu puitis, terlalu formal.
Especially kalau nontonnya yang kayak medical drama, yang politik.
Itu tuh mungkin bahasa-bahasa yang jarang banget kita pakai sehari-harinya.
Ada banyak kan yang kayak Two Days One Night yang gitu-gitu.
Itu tuh malah lebih berasa kayak, oh wow.
Ternyata sehari-hari tuh ngomongnya.
Ini. Dan kalau misalnya kalian udah bisa Hangulnya, mereka biasa kan kalau misalnya ngomong tuh suka dikasih subtitle juga.
Jadi kalian tuh bisa baca subtitlenya dan kira-kira cara ngomongnya gimana.
Jadi kalau misalkan listeningnya udah mulai lancar tuh kayak lama-lama ngerti gitu.
Biasa aku banyakin banyakin di sana sih.
Banyak yang di sana ya.
Bisa jadi tips juga nih buat yang lagi belajar bahasa Korea.
Michi, selain Blackpink, udah berapa banyak artis Korea yang pernah kamu kerja sama sebagai interpreter gitu kamu di sana?
Yang paling seru yang mana?
Kalau tahu sama The Boyz.
Jadi aku udah ketemu banyak kan.
Yang buat aku paling berkesan The Boys.
Karena waktu aku ketemu The Boyz itu dalam keadaan.
Mereka baru pertama kali juga fan meeting keluar dari Korea.
Jadi mereka kan lumayan itu.
Namanya rookie ya, masih baru.
Dan perbedaannya adalah kalau misalkan lebih baru itu pasti lebih kayak.
Jadi itu yang baik banget.
Terus kayak bener-bener manggil aku Nuna.
Kayak bisa blushing sendiri.
Kembali ke ruang meeting mereka.
Terus balik lagi ke tempat aku cuma mau ngasih album doang.
Kayak lucu banget.
Jadi setiap artis.
Inilah benar-benar kayak berkesan gitu jadinya.
Oke, setiap artis punya pengalaman dan kesan sendiri ya.
Michi, aku lihat di salah satu konten YouTube kamu.
Kamu ngajak keluarga kamu bahasa Korea yang mana semuanya itu nggak ngerti bahasa Korea.
Terus kamu tuh gimana caranya bisa bahasa Korea fluent banget?
Kan tadi aku udah bilang kalau aku tuh bisanya.
Jadi waktu kuliah, aku sempat kuliah di Melbourne.
Dan di Melbourne itu banyak banget orang Korea juga.
Jadi ada ke sana sebagai student, ada yang ke sana karena working holiday visa.
Kalau working holiday visa itu biasanya bahasa Inggris mereka terbatas banget.
Jadi aku kan juga sempat part time di sana kan.
Banyak colleague aku tuh orang Korea.
Terus akhirnya karena mereka bahasa Korea terus.
Lama-lama tuh jadi penasaran gitu loh.
Apa sih, apa sih gitu kan.
Dari nanya dikit-dikit, teman juga yang ngajar cara nulis baca.
Terus udah deh jadi gitu.
Tapi mungkin mungkin banget karena mungkin aku lumayan cepat untuk belajar bahasa.
Jadi dari teman-teman aja gitu.
Sampai orang tua aku pun pas aku pulang ke Indonesia pada nanya, "Kamu gimana?"
Kirimin kamu ke Australia, tapi pulang-pulang bahasa Korea gitu.
Jadi bisa ditiru juga nih buat teman-teman mungkin selama pandemi bingung mengisi kesibukan.
Coba dicontoh kayak Michi biar gampang lancar bahasa Koreanya.
Michi, terakhir, dengan adanya pandemi ini sebagai interpreter, profesi interpreter ini ikut terdampak nggak sih?
Karena kan mungkin banyak banget yang ke hold ya.
Yang tertunda untuk sementara waktu artis-artis datang ke Indonesia.
Ah, banget.
Soalnya harusnya tahun lalu pun ada beberapa job yang udah ditawarin.
Terus akhirnya semuanya batal.
Terus kalau misalnya ada yang sempat bilang kayak.
Mau diganti ke online, tapi akhirnya batal.
Jadi sih dari tahun 2020 sampai sekarang belum ada lagi.
Dan kayaknya juga banyak yang bilang kalau kayak online fan meeting gitu udah.
Rata-rata udah nggak, karena udah global kan ya, nggak mungkin cuma di Indonesia doang.
Jadi rata-rata udah nggak pakai translator lagi juga.
Mudah mudahan bisa secepatnya ya.
Karena juga banyak banget yang rindu untuk melihat artis-artis K-pop ini untuk perform untuk datang ke Indonesia.
Terima kasih sudah sharing pengalaman serunya as interpreter di Korean Corner CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih ya.